Medianya dengan kapas. Kapas ini harus diingat karena dia harus selalu basah. Tapi nggak boleh terlalu basah dan juga nggak boleh terlalu kering.
Kalau semuanya udah dibasahin kan kapasnya?
Langsung kita masukkan ke ininya, kacang hijaunya.
Jadi nanti tinggal kita tunggu.
Kau itu ngapain sih?
Kapas itu dipakai buat membersihkan wajah kau.
Amalia, itu kapasnya kan buat praktek, Nak.
Kok malah buat bersihin muka?
Ustazah, ini tuh supaya muka kita tuh bersih.
Kinclong seperti baru.
Nih, jadi muka kita tuh harus pakai kapas, dibersihin.
Tadi kan kita habis dari kebun tuh kan, jalan-jalan.
Kotor, banyak debu yang nempel.
Gara gara kamu pakai kapas buat bersihin muka.
Kapas aku jadi habis.
Udah, udah.
Nih, nih, ambil kapas ustazah.
Yang lain udah pada dapet sob kepompong.
Kita belum dapat, sob.
Pas kita nyari kepompongnya di sana.
Pas kita nyari di sana kagak ada.
Pas kita nyari di sini.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Yang penting binatang itu bermetamorfosis.
Kalau kumbang boleh.
Benar juga tuh ya.
Yaudah, sekarang kita cari.
Nah, nah, nah, nah, nah.
Ini dia yang kita cari-cari.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Indra.
Dibilang kalau nyari semut itu jangan berebutan.
Jadi kayak begini kan akibatnya.
Itu namanya sungguh kasihan.
Anak anak mana ya?
Wih, masih gatel aja sih.
Kayaknya udah sembuh.
Masih ada dikit-dikit.
Masih gatel banget.
Eh, masih gatal ya?
Itu tadi saya lihat garuk-garuk, Ustadz.
Makanya istirahat aja di UKS.
Siapa yang gatel tuh saya kuat tuh, gak gatel sama sekali tuh.
Tadi saya tuh garuk-garuk apa namanya?
Masih ada bulu ulet bulu yang tertinggal.
Atau siapa tahu pas lagi garuk-garuk.
Saya masukin buat tambahin kuota.
Ustadz, anak-anak di mana ya?
Itu dia, makanya coba kita edarkan pandang ke segala arah.
Jauh kali agak ke sana.
Kayaknya sebelah sana deh.
Kayaknya sih biasanya sih di bawah pohon gitu tuh.
Kumpul ya kan.
Ya kan? Ada sungai di situ.
Sih kayaknya pada neduh di bawah pohon sana.
Masih garuk-garuk kan?
Ya udah kita cari.
Ustadz, itu kayak suara anak-anak, Ustadz.
Kayaknya sih gitu, yang pasti bukan suara ulet bulu aja.
Jangan nyari semut ya, Sob.
Salah sendiri itu mah namanya.
Lagian sih nyari semut itu kualatnya.
Kamu juga kena kan?
Mending kita cari.
Tawon tuh yang paling bener.
Emang tahun bertema morfotis apa?
Iya dong, tawon itu bermetamorfosis sempurna.
Yaitu dari telur, terus lava, terus pupa dan imago.
Ya udah kalau kayak gitu kita nyari tawon aja.
Iya, tapi nyari taunya di mana?
Makanya itu.
Tawon biasanya nyangkut di pohon.
Pas banget di atas kita.
Banget itu sarang tawonnya.
Nah, mending aku pakai ini.
Biar sarang tawonnya ini nggak jatuh dan pecah.
Ide kamu emang sungguh keren.
Pelan-pelan, sob.
Kabur.
Tangan.
Aduh.
aduh sakit adu

Ngapain sih? Mau mandi lumpur? Iya tuh. Kena tanah.
Ada sakit, ada.
anak anak ya ustadz tahu emang ustadz itu kasih tugas untuk metamorfosis ya tapi

ya udah yuk sekarang kita

Kepompong, Pak Ustadz. Kalau kita nih nyarinya tawon. Kalau tawon itu kan.